Di Bone, Sulawesi Selatan, unggahan sebuah akun media sosial yang kecewa terhadap seorang guru yang mengurung murid berjam-jam di kelas.
Hingga membuat mereka lemas karena menahan lapar menjadi viral.
Peristiwa ini terjadi pada 16 September lalu di SMP Negeri 23 Boko, Kabupaten Bone.
Pihak sekolah yang dimintai konfirmasi pada Senin 27 September mengaku peristiwa itu berawal.
Saat sang guru mendapati sejumlah siswa dari beberapa kelas masih bermain pada jam pulang.
Ia lantas mengarahkan semua murid masuk ke kelas.
Kebetulan karena lambat dikasih pulang, mungkin sampai hampir jam 3.
Ini juga istrinya kebetulan dia tinggal di sekolah ini, merasa khawatir juga sehingga dia bolak-balik.
Untuk menyampaikan supaya itu anak-anak kasihan dikasih pulang.
Pihak sekolah menegaskan aksi mengurung siswa selama 5 jam tersebut adalah inisiatif guru.
tim liputan cnn indonesia
Indonesia.